Nanti pada saat MK membuat putusan, saya berharap kita semua terima.
Pemilu dan Pilpres khususnya, mudah-mudahan momentumnya baik ini kan, walaupun belum final ya.
Kita tunggu putusan MK, tapi apa pun putusannya karena perdebatannya sudah pro dan kontra dengan segala bukti.
Nanti pada saat MK membuat putusan, saya berharap kita semua terima.
Kita move on lah ya, bagaimana sebaiknya mengurangi.
Memulihkan kembali kepercayaan satu dengan yang lain.
Mudah-mudahan saling berangkulan lah sesudah ini, jangan terlalu tegang terus.
Tapi berarti tadi ketika bertemu dengan Ibu Mega ada pembahasan terkait dengan itu, Pak? Enggak, ini kan.
Tadi pagi saya ke Pak Jokowi sama.
Saya kan sudah 3 tahun juga nggak masuk istana gara-gara COVID.
Ibu Mega juga sudah lama sekali, saya 4 tahun kali.
Sini. Itu jadi Kalau digambarkan suasananya tadi ketika bertemu dengan Ibu Mega, ada pesan khusus atau ada pembicaraan apa aja, Prof, di dalam?
Hanya bicara soal Lebaran aja.
Ya paling nanti itu ibu menteri luar negeri, menteri keuangan.
Bercanda-canda. Pendapat juga nggak, karena proses di MK sedang berjalan. Mungkin Enggak.
Yang jelas perdebatannya seru kan.
Pro kontra dengan segala bukti.
Harapan saya ya kita terima.
Kan lumayan sesudah Majelis Kehormatan MK membuat putusan.
Kan semua memberi harapan kepada MK.
Coba kalau ketuanya masih yang lama, siapa yang mau berperkara?
Todung Mulya Lubis ada di dalam tadi.
Tapi sesudah ketuanya sudah diganti.
Dia tidak boleh lagi menangani perkara.
Ya, alhamdulillah semua menaruh harapan pada MK.
Maka kita percayakan aja.
Harapan saya suasana Idul Fitri ini kita pakai momentumnya untuk rekonsiliasi.
Jadi diapresiasi juga atas putusan MK MK ya.
Yang dari Prof Jimly atas tulisan Gibran.
Semua kelompok terima, walaupun ada saja yang.
Kenapa nggak putusan MK-nya dibatalin?
Kenapa nggak dipecat dari anggota?
Itu kan cermin orang marah.
Nah, kemarahan publik sekarang ini.
Ada dua hal yang membuat orang marahnya marah banget.
Belum pernah kejadian kayak begini dalam sejarah republik kita.
Satu orang marah mengenai etika.
Yang kedua, orang marah mengenai dinasti.
Menggambarkan idealisme para elit kita.
Sesudah pemilu ini, mari kita manfaatkan momentumnya untuk.
Ya kan, bagaimana memperbaiki ke depan.
Itu harus kita jadikan agenda penting.
Jangan lagi ada feodalisme dan politik dinasti.
Etika kehidupan berbangsa dan bernegara itu momentumnya sekarang nih.
Sambil yang solusi jangka pendeknya kita percayakan pada MK saja.
Masalahnya harus dibenahi negara ini gitu loh.
Dari segi etika dan dari segi modernisasi.
Menulis opini di harian Kompas terkait dengan
Berarti Prof Julis setuju dengan itu bahwa ini adalah momentum MK, kemudian masyarakat juga menyorot bagaimana keputusan MK nanti.
Ya intinya sekarang ini kan.
Apa yang ditulis oleh Ibu Mega itu.
Itu juga tercermin di sikapnya.
Juga para jenderal bintang 4.
Dalam sejarah yang demo itu.
Yang biasanya demo itu aktivis mahasiswa.
Sekarang profesor doktor 3 kali botak saking pinternya.
Terlepas dari menang kalah nanti di putusan MK.
Negara kita harus dibenahi.
Dan modernisasi kelembagaan politik.